Selamat pagi, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Tes kesehatan Capres dan Cawapres.
Bersama saya, Lianita Ruhyat.
Komisi Pemilihan Umum menjadwalkan
Pemeriksaan kesehatan untuk pasangan bakal capres dan cawapres.
Pada hari ini Kamis 26 Oktober.
Atau hari ini pukul 7 pagi.
Sementara pengumuman hasil tes kesehatan ketiga paslon.
Akan diumumkan oleh KPU pada Jumat 27 Oktober 2020.
Pukul 2 siang.
Pemeriksaan kesehatan dilanjutkan pada hari esok.
Yaitu hari Kamis tanggal 26 Oktober.
Ya, dan kita saksikan bersama-sama.
Calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Dari Koalisi Indonesia Maju.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sudah tiba di RSPAD Gatot Subroto.
Untuk menjalani pemeriksaan tes kesehatan.
Untuk menghadapi kontestasi.
Keduanya sudah langsung.
Diserbu oleh rekan-rekan media.
Kita lihat keduanya juga menggunakan.
Baju berwarna biru tua begitu ya.
Jika kemarin kita tahu bersama-sama.
Pada saat melakukan deklarasi.
Dan juga acara di Indonesia Arena.
Kemudian mendaftar ke KPU.
Kedua pasang calon presiden juga wakil presiden ini.
Menggunakan baju biru muda.
Hari ini masih bernuansa biru, namun
Biru tua seperti itu ya.
Dan tampak keduanya.
Prabowo Subianto dan juga.
Sepertinya tidak memberikan.
Keterangan, hanya menyapa saja begitu.
Kepada rekan-rekan media.
Dan terlihat langsung masuk.
Ke dalam ruang rumah sakit.
Karena ini diperkirakan.
Pemeriksaan tes kesehatan ini akan berlangsung selama seharian.
Atau 9 hingga 10 jam.
Secara jelas bagaimana kondisi.
Di sana sudah ada Teddy Zuhari.
Koresponden CNN Indonesia.
Saya akan sapa Teddy.
Selamat pagi, Teddy.
Bagaimana bisa Anda ceritakan?
Pada saat kedatangan Prabowo dan Gibran tadi?
Selamat pagi Lianita Ruhiat.
Kalau bisa saya gambarkan.
Suasana di gedung RSPAD Jakarta Pusat ini.
Boleh terlihat sedikit ramai.
Daripada biasanya hari ini.
Dan sekitar 1 menit yang lalu,
Pasangan bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden.
Prabowo Subianto bersama Gibran Rakabuming Raka.
Sudah tiba di RSPAD untuk menjalani proses kesehatan.
Tadi yang saya perhatikan ketika tiba di tempat ini.
Prabowo dan Gibran datang bertiga masuk ke dalam rumah sakit.
Gibran datang didampingi istrinya Selvi.
Dan kalau saya perhatikan juga.
Mengenai busana yang digunakan.
Prabowo dan Gibran ini seragam.
Keduanya memakai kemeja lengan panjang berbahan blue jeans.
Berwarna biru dan celana panjang berwarna hitam.
Kalau kemarin pasangan ini mengenakan kemeja berwarna biru muda.
Dan mengenakan pin. Hari ini pun pin masih dikenakan.
Di dada, bagian dada di sebelah kiri.
Sementara seperti yang saya sudah sampaikan tadi.
Busana atau baju yang dikenakan Prabowo dan Gibran.
Ini warnanya senada.
Yakni kemeja lengan panjang blue jeans.
Tapi berbicara mengenai proses kesehatan sendiri sedikit.
Lianita, tadi baik dari pihak KPU.
Ketua KPU Hasyim Asyari sudah menyampaikan sedikit informasi tanggapannya.
Dan juga dari pihak rumah sakit sedikit juga tadi menyampaikan informasi.
Bahwa betul hari ini merupakan hari terakhir.
Untuk melakukan tes kesehatan bagi paslon terakhir.
Yang juga sudah melakukan pendaftaran.
Ini menyesuaikan dengan dua paslon sebelumnya.
Yang sudah mendaftar dan sudah melakukan uji kesehatan di RSPAD.
Hari ini Prabowo dan Gibran juga akan melaksanakan uji tes.

Dokter dan juga alat-alat yang digunakan sama dengan dua paslon sebelumnya.
ada lima puluh orang dokter dan juga alat alat yang digunakan sama dengan dua paslon sebelumnya
Dan latar belakang spesialis dan juga ditambah dua orang psikolog.
Sebelumnya keduanya juga menjalani puasa dan juga diambil tes darah dan sampel urin.
Sebelum melakukan dan keduanya juga akan menjalani masing-masing proses tes kesehatan.
Selama antara 8 hingga 10 jam lamanya.
Dan nanti usai menjalani proses kesehatan, keduanya juga diberikan kesempatan.
Untuk menyampaikan statementnya kepada publik, kepada media di sore hari nanti.
Informasi tadi yang disampaikan oleh pihak Ketua KPU Hasyim Asyari mengatakan bahwa.
Besok hasil tes kesehatan ketiga paslon, baik Anies Muhaimin, Ganjar Mahfud, dan juga Prabowo.

Prabowo Subianto bersama Gibran Rakabuming Raka. Ini hasilnya akan keluar.
Akan diserahkan kepada pihak Komisi Pemilihan Umum oleh pihak dokter RSPAD Jakarta.
Pada Jumat jam 2 siang di gedung KPU.
Dan mengenai suasana di sini, kami masih menanti proses selanjutnya.
Biasanya setelah paslon masuk nanti akan keluar kembali tapi tidak memberikan statement.
Hanya keduanya akan mengenakan.
Baju khusus sebelum melakukan tes kesehatan di gedung RSPAD Jakarta.
Dan sedikit juga saya tambahkan, kami juga menantikan apakah akan ada statement tambahan.
Dari pihak rumah sakit terkait masalah ini.
Tapi seperti yang sudah saya sampaikan tadi, pihak rumah sakit tadi.
Kepala Rumah Sakit RSPAD Jakarta sudah menyampaikan bahwa.
Keduanya sama seperti paslon yang lain akan menjalani tes kesehatan.
Selama sekitar 8 hingga 10 jam lamanya.
Dokter yang akan membantu menjalani proses tes kesehatan bagi Prabowo dan juga Gibran.
Ini sama dengan dua paslon sebelumnya.
Ini ada 50 orang dokter dari berbagai latar belakang spesialis.
Ada dokter jantung, kemudian gigi dan juga mata misalnya.
Termasuk dua orang psikolog yang juga akan bertugas dalam uji tes kesehatan.
Bagi bakal calon presiden Prabowo Subianto dan juga bakal calon presiden.
Calon Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka.
Jadi tadi kita saksikan bersama bahwa kedua pasang calon ini.
Prabowo dan juga Gibran datang langsung masuk begitu ya.
Dan saya tadi sempat melihat bagaimana Pak Prabowo memang.
Cukup sumringah begitu ya dan juga terlihat lebih santai.
Apakah ini mungkin karena sudah menjalani proses ini beberapa lalu ya?
Pemilihan lalu, pemilu pilpres tahun sebelumnya.
5 tahun sebelumnya dan 10 tahun sebelumnya juga sudah pernah.
Apakah Anda juga melihat hal yang sama, Pak Prabowo lebih santai begitu, Teddy?
Ya, ini bisa jadi seperti itu karena ini bukan hal yang pertama kali bagi Prabowo Subianto.
Tes kesehatan sebagai bakal calon wakil presiden yang akan maju dalam kontestasi pemilihan presiden.
Kita tahu 2018-19 lalu sudah pernah ikut melakukan uji tes kesehatan di RSPAD Gatot Subroto Jakarta.
Tapi ini adalah hal yang pertama kali bagi Gibran Rakabuming Raka untuk ikut melakukan tes kesehatan.
Sebagai bakal calon wakil presiden.
Pun mengingat ini adalah proses.
Tes kesehatan yang wajib dilakukan bagi seluruh bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden.
Karena tentu saja ini untuk mengetahui kemampuan atau kesiapan dari masing-masing pasangan calon.
Untuk memimpin pemerintahan. Apakah keduanya kemudian nanti dari hasil tes kesehatan ini.
Akan diukur kemampuan paslon dalam hal melakukan observasi.
Kemudian juga menganalisis serta membuat keputusan, mengkomunikasikannya ke masyarakat dalam tugasnya sebagai kepala pemerintahan.
Baik sebagai presiden dan juga wakil presiden selama periode 5 tahun ke depan 2024 hingga 2024.
Baik Teddy, saat ini tentunya yang terjadi di belakang Anda, saya melihat banyak rekan media yang sedang menunggu ya kedua pasangan ini.
Prabowo dan juga Gibran berganti baju seperti itu dan akan kembali menyapa rekan media.
Dan kita juga menunggu apa namanya, apakah ada pernyataan tambahan.
Tapi Anda tadi sebutkan bahwa tanggal 27 hasilnya ini akan diserahkan KPU.
Apakah bisa kembali Anda perjelas hasil yang diserahkan ke KPU, apakah akan diumumkan hasilnya atau hanya diserahkan ke KPU atau seperti apa, Teddy?
Kalau merujuk apa yang disampaikan Ketua KPU Hasyim Asy'ari, sebenarnya hal ini sudah disampaikan kemarin pada saat proses pendaftaran.
Dari bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden yang terakhir datang ke gedung KPU, Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Pun kembali pagi ini sudah disampaikan kembali oleh Hasyim Asyari bahwa hasil tes kesehatan seluruh paslon.
Bukan saja bagi tes kesehatan Prabowo dan Gibran Rakabuming Raka, tapi seluruh paslon, baik dari pasangan Anies dan Muhaimin, kemudian Ganjar dan Mahfud, dan juga Prabowo dan Gibran.
Besok ini akan keluar.
Pada pukul 2 siang hasilnya sudah selesai dan akan diserahkan langsung dari pihak kedokteran RSPAD Jakarta ke pihak KPU di gedung Komisi Pemilihan Umum.
Informasi yang saya dapatkan memang nanti pihak KPU akan menyampaikan secara publik hasil dari tes pemeriksaan tersebut setelah sholat Jumat.
Tepatnya pada pukul 14 siang waktu Indonesia Barat.
Baik Teddy, kemudian kita bahas terkait dengan menunggu ya.
Ini karena Anda sebutkan tadi.
pemeriksaan yang sudah dilakukan
Akan berlangsung sekitar 8 hingga 10 jam begitu.
Lalu sekarang teman-teman sedang menunggu para pasangan calon ini berganti baju.
Bagaimana dengan pengamanan di sekitar atau ada lalu lintas seperti itu?
Apakah akan berlangsung pengamanan yang cukup ketat sampai pemeriksaan selesai atau seperti apa?
Ya, Lianita, kalau berbicara kelancaran arus mobilitas lalu lintas, tadi saya melihat
Tidak ada pengamanan yang berarti untuk di luar dari gedung RSPAD karena akses yang saya lalui tadi cukup lancar.
Namun memang ketika masuk ke dalam wilayah RSPAD, tepatnya di ruangan medical check-in dari RSPAD ini.
Memang terlihat lebih banyak petugas yang berjaga baik dari keamanan pihak rumah sakit dan juga dari pihak TNI.
Ini lebih banyak melakukan.
Pengamanan di sekitar ruang medical check up di gedung RSPAD Jakarta Pusat.
Informasi yang saya dapatkan memang keamanan dilakukan setiap ada pelaksanaan proses kesehatan bagi paslon yang akan melakukan tes kesehatannya di sini.
Dan pengamanan tentu saja akan dilakukan sejak pagi hari hingga proses tes kesehatan selesai dilakukan pada Kamis sore nanti.
Baik, terima kasih Teddy Zuhari.
Tentu kita akan menunggu bagaimana kelanjutan dari proses tes kesehatan yang dijalani oleh pasangan dari Koalisi Indonesia Maju, Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Terima kasih Teddy Zuhari, koresponden CNN Indonesia. Selamat pagi.
Dan jangan ke mana-mana, CNN Indonesia Breaking News, tes kesehatan Capres dan Cawapres segera kembali usai jeda.